Polres Bekasi Kota menerima pengaduan dari seorang warga bernama Muhammad Hidayat.
Warga ini melaporkan seorang bernama Kaesang yang disebut-sebut menyebarkan ujaran kebencian di akun YouTube. Mensolatkan padahal sesama muslim karena cuma perbedaan dalam memilih pemimpin.
Kalimat dalam vlog inilah yang diduga membuat Muhammad Hidayat melaporkan seseorang bernama Kaesang ke Polres Bekasi Kota.
Hidayat menilai ucapan ini bernada kebencian dan berbau sara.
Polisi mengakui jika pihaknya menerima aduan dari seorang warga di Bekasi yang melaporkan Kaesang atas kasus dugaan ujaran kebencian.
Polisi akan melakukan penyelidikan, termasuk mendengarkan saksi dan mengundang sejumlah saksi ahli untuk menangani laporan ini.
Laporan itu, tapi kita lihat kan nanti kita melakukan lidik dulu ya. Nanti Bapak Kapolda yang melakukan lidik ya. Apa kita akan dengar keterangannya saksi, kemudian bukan saksi yang melapor, nanti kita undang beberapa saksi ahli dan kita akan putuskan segera.
Saya belum tahu karena di laporannya hanya tulisan Kaesang, nggak menyebutkan siapa. Kita harus dengar dulu keterangan orang yang melapor. Oke?
Polisi belum memastikan jika Kaesang yang dilaporkan adalah putra bungsu Presiden Joko Widodo.
Namun diduga video yang dilaporkan adalah milik Kaesang Pangarep berjudul Bapak Minta Proyek yang diunggah pada 27 Mei 2019.
Desi Nugrahani, CNN Indonesia.
Ya, tadi komentar dari Kapolri, sementara itu Kapolres Metro Bekasi Kota, Komisaris Besar Polisi Hero Bahtiar mengatakan.
Laporan atas Kaesang Pangarep masih dalam penyelidikan.
Pihaknya masih akan melakukan klarifikasi terkait laporan tersebut.
Dan berkoordinasi dengan Cybercrime dan Kementerian Kominfo dalam mengusut laporan itu.
Polisi pun berencana akan memanggil Kaesang dalam waktu dekat.
Pihak pelapor telah menyertakan bukti video rekaman vlog Kaesang Pangarep yang diunggah di YouTube.
Masih dalam proses penyelidikan. Kita koordinasi dengan cyber, koordinasi dengan Kominfo, masih banyak yang akan dilakukan.
Pelapor kapan diperiksa?
Nanti kita kabari kalau misalnya mau diperiksa.
Poinnya apa sih, Bang?
Poinnya apa sih yang dilaporkan oleh?
Hate speech-nya itu yang bagian mananya?
Makanya saya bilang masih dalam proses pembelajaran dari penyidik.
Rangkaian dari tayangan pertama sampai tayangan terakhir mana kan?
Enggak kan ada di laporan awal di SPKT itu kan pasti ada kata-kata yang Speech. Kata-kata yang dianggap hate speech, Pak.
Kan deso itu atau apa?
Ya seperti itu yang ada desonya ya.